Bengkulu tidak bisa lepas dari nama besar Bung Karno.
Proklamator kemerdekaan sekaligus presiden pertama Republik Indonesia.
Setelah keluar masuk penjara dan diasingkan ke Ende Flores akibat kegiatan politiknya.
Bung Karno dipindahkan ke Bengkulu.
Bersama Inggit Garnasih dan kedua anak angkatnya.
Bung Karno menghabiskan 4 tahun masa pengasingan dari 1938 sampai dengan 19.
Di sinilah semangat perjuangan Bung Karno yang sempat surut kembali berkobar.
Kepada para pemuda Bengkulu, Bung Karno terus menyalakan semangat nasionalisme dan api perjuangan.
Pergerakan Bung Karno di Bengkulu dilakukan secara diam-diam dan melalui pendekatan ke masyarakat.
Selain membentuk grup sandiwara Tonil, Bung Karno juga mengajar di Taman Siswa dan Muhammadiyah.
Pada anak anak, Bung Karno selalu menanamkan nilai nilai cinta tanah air.
Banyaknya masyarakat yang mendatangi Bung Karno membuat pemerintah kolonial Belanda gusar.
Belanda khawatir pengaruh Bung Karno kepada masyarakat Bengkulu menimbulkan perlawanan terhadap pemerintah.
Belanda akhirnya mengawasi setiap tamu yang menemui Bung Karno.
Setiap orang yang datang diinterogasi.

Di Bengkulu pula, Bung Karno bertemu dengan Fatmawati yang kemudian menjadi istri ketiganya.
Fatmawati juga mendampingi Bung Karno melewati masa-masa pendudukan Jepang di Jakarta.
Ketika Indonesia merdeka dan Bung Karno menjadi presiden, Fatmawati dihadapkan pada peran baru sebagai ibu negara pertama Republik Indonesia.

Kota Bengkulu sering dikaitkan dengan nama sang proklamator dan Presiden Republik Indonesia kita yang pertama, yaitu Bung Karno.
Bung Karno pernah diasingkan di Bengkulu oleh penjajah Belanda pada saat itu karena kegiatan politiknya sebagai pemimpin revolusi.
Dan ketika di Bengkulu, Bung Karno diasingkan di rumah ini.
antara tahun seribu sembilan ratus tiga puluh delapan hingga tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Dan di rumah ini pun Bung Karno pertama kali berjumpa dengan Fatmawati yang akan menjadi istrinya yang ketiga dan First Lady atau ibu negara pertama di Indonesia.
Nah, untuk mengetahui lebih detail lagi mengenai apa saja yang kita bisa temukan di rumah pengasingan Bung Karno ini, Insight kali ini berada di Kota Bengkulu.
Dan akan berjumpa dengan seorang yang akan bercerita kepada kita mengenai sejarah dari rumah ini.
Halo. Selamat siang, Bu.
Selamat siang Bu Rini, terima kasih banyak ya. Saya saat ini sudah didampingi oleh Bu Rusmiani Setiorini ya dari Balai Pelestarian Cagar Budaya Jambi.
Nah, ini Balai Pelestarian Cagar Budaya Jambi ini yang memang.
Menaungi istilahnya yang menjaga rumah pengasingan Bung Karno ini atau bagaimana ini?
Balai Pelestarian Budaya itu melakukan pengelolaan terhadap rumah Bung Karno ini.
Oke, kalau kita bisa cerita ini di depan tadi kita sudah melihat ini rumah pengasingan Bung Karno dari tahun 1938 hingga tahun 19.
Dan memang kalau kita bicara Kota Bengkulu ini tadi di airportnya saja namanya bandaranya itu Fatmawati Soekarno.
Jadi makna dari kehadiran rumah pengasingan ini sangat penting ya bagi Kota Bengkulu.
Bisa cerita sedikit mungkin kira-kira makna yang diberikan Yang diberikan oleh Bung Karno pada saat di Bengkulu ya.
Jadi ketika Bung Karno dipindah, diasingkan dari Flores ya, dari Ende kemudian ke Bengkulu, itu ternyata Bengkulu memberikan makna yang cukup besar karena karakternya Bung Karno yang begitu semangat untuk membangun wilayah.
Memerdekakan negara Indonesia dan juga membangun Bengkulu.
Nah, mengenai rumah pengasingan ini sendiri bisa cerita lebih dalam. Ini rumah ini dulu ada atau memang siapa yang memilikinya dan digunakan sebagai apa pada saat ini?
Jadi pemilik awal dari rumah ini adalah Kuang Cheng Chang Kuang Chang Cheng Kuat ya. Pada tahun 1918 dia membangunnya, kemudian orang keturunan Tionghoa.
Yang bekerja sebagai penyalur bahan pokok pada saat pemerintahan kolonial Belanda di sini.
Jadi itu awalnya dari pembangunan rumah ini. Ketika itu kemudian Bung Karno diasingkan di sini dengan mendiami rumah ini selama 4 tahun.
Nggak ada alasan khusus kenapa rumah beliau yang digunakan atau memang ya tidak ada pilihan lagi bagi pemiliknya saat itu?
Ya, barangkali memang mungkin suasana.
Rumah ini juga tepat untuk Bung Karno juga, termasuk halamannya yang di atas 4 hektar sekitar waktu itu.
Jadi mungkin juga sudah tepat untuk diasingkan di sini.
Jadi dari semula memang ini lahannya cukup luas ya, kita lihat halamannya dan memang ini semua sampai saat ini merupakan ini ya cagar budaya lah istilahnya.
Kalau dari segi arsitektur rumahnya itu sendiri, Bu Rini, ini dibangun tahun berapa persisnya?
Dan apakah ini memang merupakan arsitektur yang sangat khas untuk daerah ini?
Jadi rumah ini memang asli di tahun 1918, tapi memang ada perubahan-perubahan yang dirancang oleh Bung Karno sendiri.
Jadi ada beberapa yang penampilnya itu adalah segi delapan, itu adalah dari Belanda. Kemudian ada beberapa kanopi-kanopi yang juga dirancang oleh Bung Karno.
Nah, ketika beliau tinggal di sini bersama istrinya saat itu kalau tidak salah Bu Inggit.
Jadi satu keluarga datang ke sini, mungkin bisa cerita siapa-siapa saja yang tinggal di sini dan apakah ada semacam pengawalan khusus lah supaya beliau tidak melarikan diri.
Ya, mungkin nanti kita bisa lihat di dalam ada kisah perjalanannya Bung Karno.
Barangkali kita bisa lengkap untuk menjelaskan di dalam karena ada beberapa.
Peninggalan atau cagar budaya yang sudah.
Oke, kelihatannya kita harus masuk ke dalam. Tapi sebelum kita masuk ke dalam, sedikit lagi mengenai rumah ini sendiri ya.
Ini banyak sekarang pengunjungnya, Bu Rini. Apakah ini merupakan salah satu dari objek wisata yang menarik bagi orang yang datang ke Bogor?
Ya, karena rumah Bung Karno itu sudah ditetapkan sebagai cagar budaya dan tentunya tidak.
Dari tahun berapa?
2004. Oh, 2004. Jadi sebelumnya Karena proses penetapan seperti apa?
Prosesnya adalah pada saat itu memang sedikit agak tidak terurus.
Kemudian ketika tahun 1970-an ya, itu kan sudah ditempati oleh KNPI, terus ada kejaksaan juga ada di sini dan memang terurus.
Pada saat itu pemerintah daerah kemudian mengambil alih dan Balai Pelestarian Cagar Budaya kemudian mengurusnya sampai pada penetapan tadi.
Oke, jadi ketika ini kan Bung Karno tinggal di sini sampai tahun 42 ya.
Kalau tidak salah setelah itu rumah ini kembali ke pemiliknya atau apa?
Tidak, tetap ke pemerintahan daerah.
Jadi sudah diambil. Diambil alih.
Tapi digunakan sebagai bermacam.
Bermacam ya, tidak ada kejaksaan, kantor dan lain-lain.
Bagaimana ininya? Saya lihat mungkin apakah diperbaiki?
Ini masih bisa lebih bagus lagi.
Bisa lebih diperindah lagi.
Memang ada beberapa kayu yang mengalami pelapukan juga.
Jadi kita sudah melakukan rehabilitasi beberapa, kemudian diperbaiki walaupun tidak secara utuh ya, tapi parsial saja.
Tapi tentunya kita sudah bisa melihat perbaikannya setelah di tahun 1970-an ya Bu. Ya.
Jadi nanti ke depan barangkali kita juga tetap akan secara bertahap.
Akan melakukan perbaikan secara rutin.
Dan banyak yang berkunjung ke sini.
Oke, mungkin kita perlu lihat ya, apakah karisma atau aura Bung Karno itu masih kita bisa rasakan ya ketika masuk ke rumah ini.
Ya, mungkin kita masuk ke rumah dan mungkin Bu Rini juga bisa bercerita lebih lanjut lagi apa apa saja.
Ruangannya dan mungkin objek objek yang menarik yang kita bisa pelajari di dalam.
Dan katanya di rumah.
Ini kita ke ruang kerja Bung Karno.
Ini lumayan ya. Ini jadi ruang kerjanya itu pas di depan ya, di veranda.
Ini saya kenalkan Pak Sugrahanudin. Oh, oke. Ini adalah juru pelihara di Rumah Pengasingan Bung Apa kabar? Juru pelihara.
Oke, jadi mungkin Pak Sugrahanudin ini lebih tahu ya mengenai apa-apa saja yang kita bisa temukan di rumah pengasingan Bung Karno.
Ini udah berapa lama Pak Sugraha menjadi juru pelihara di sini?
Di Rumah Bung Karno ini dari tahun 86 sampai sekarang, cuman masuk di BPCB Jambi tahun
1992. Oke, jadi udah cukup lama.
Jadi Pak Sugraha, apa-apa saja bagi kita pengunjung yang menarik untuk kita ketahui khususnya di ruang kerja ini?
Ini saya lihat ada banyak bukunya.
Tapi juga di situ ada foto-foto dan ini mungkin karya arsitekturnya dari seorang insinyur Soekarno.
Nah, ini sangat menarik di ruang kerja Bung Karno.
Ini dulu adalah salah satu ruang kerja Bung Karno setelah Bung Karno diasingkan dari Ende ke Bengkulu.
Dan ini kita bisa lihat ada meja kerja Bung Karno, cuman bentuknya bukan asli lagi, cuman udah replika.
Bentuknya tetap sama dengan yang lama.
Oh, ini replika. Iya. Aslinya ke mana?
Aslinya tidak diketemukan sampai saat sekarang dan itu juga masih dalam pencarian.
Nah, kalau di sini juga.
Bung Karno selama di asing di Bengkulu? Karena Bung Karno salah satu.
Dia adalah arsitektur atau insinyur.
Di sini sempat merancang beberapa buah bangunan.
Ada tiga buah bangunan yang dirancang oleh Bung Karno, bisa kita lihat di sana.
Termasuk Masjid Jami dan rumah penduduk.
Jadi ini tadi kalau Bu Rini bercerita mengenai auranya seorang Bung Karno ada di Bengkulu.
Ternyata juga bisa kelihatan dari bangunan yang merupakan hasil karyanya itu sendiri.
Pak Sugraha, di sini ada banyak buku.
Saya lihat kebanyakan dalam bahasa Belanda.
Ini kira-kira memang buku aslinya yang memang dibaca oleh Bung Karno?
Ini buku-buku bacaan Bung Karno semasa diasingkan di Bengkulu selama 4 tahun.
Ini ada buku bacaannya, macam-macam, ada tentang agama, politik, dan seni.
Dan ini juga buku bacaan ini diperoleh dari teman-temannya, Pak, itu Abdul Manaf selama dia pengasingan di Bengkulu.
Ini punya siapa?
Ini milik Bung Karno sendiri.
Ini teman Bung Karno yang punya, tapi dipinjamkan sama Pak Bung Karno supaya untuk dibaca.
selama empat tahun
Ini berjumlah 303 judul semuanya yang ada.
Kira-kira kegiatan Bung Karno waktu saat ada di sini jadi banyak banyak membaca atau apa-apa saja yang.
Sebenarnya kegiatan Bung Karno di Bengkulu waktu itu banyak sekali.
Dia bisa dalam istilah waktu itu masih agak dicekal oleh pihak pemerintah Belanda dalam mengembangkan karya politiknya.
Namun seorang Bung Karno, sosok politikus, dia tidak putus asa untuk mendekat ke masyarakat.
Dia mendirikan sandiwara Monte Carlo, seni, budaya, olahraga. Dan itu
Boleh bersosialisasi dengan masyarakat setempat dan istilahnya hidup relatif normal gitu.
Ya normal, cuman dia tetap diawasi oleh tentara Belanda.
Nah, ketika tinggal di sini bersama sang istri waktu itu Bu Inggit ya, ini ada dikawal terus menerus 24
Dia nggak dikawal di sini, cuman waktu itu pemerintah Belanda mempunyai pos di depan sana.
Itu masih ada bangunannya di sana. Jadi dia hanya melihat dari jarak jauh.
Jadi 4 tahun di sini saya ingin membayangkan ya, ini kan saat itu sudah istilahnya merupakan tokoh pemimpin revolusi.
Memberi penyemangat lah istilahnya, itu kira-kira apa yang dilakukan selama 4
Tahun? Dilakukan. Dan
Siapa ini tokoh-tokoh yang datang berkunjung?
Bung Karno banyak sekali teman-temannya waktu dia walaupun dalam keadaan dia dalam tidak memungkinkan.
Namun dia tetap bersemangat untuk mendekatkan ke tokoh-tokoh.
Seperti tokoh Muhammadiyah, dia kenal dengan Ibu Fatmawati.
Satu Bapak Fatmawati itu adalah salah satu tokoh Muhammadiyah.
Jadi ayahnya Fatmawati adalah tokoh Muhammadiyah pada saat itu.
Dan katanya di rumah inilah pertama kali.
Pertama kali perkenalannya di rumah ini.
Karena waktu itu bapaknya Permawati itu domisilinya nggak di Bengkulu.
Di Kabupaten Curup atau Lebong sana.
Setelah Bung Karno mengadakan sandiwara Monte Carlo di daerah Curup.
Maka bertemulah dengan ayahandanya Pak Hasan itu.
Khawatir.
Setelah itu main ke mainan ya.
Diundang ke Bengkulu untuk main.
Membawa mereka ke sini dan tinggal di sini.
Dan juga semua.
Tidak salah Fatmawati saat itu masih belia sekali, usianya.
Waktu itu Fatmawati masih umur cukup muda dan juga masih bersekolah.
Waktu itu Ibu Parmawati terputus sekolah karena dengan keadaan biaya waktu itu.
Maka Bung Karno disempat dijadikan angkat oleh Bung Karno di Bengkulu.
Dan disekolahkan juga di Muhammadiyah waktu itu.
Dan setelah itu tinggal di sini?
Ibu Fatmawati tetap tinggalnya di sana.
Ada di sana, ada rumahnya juga.
Oke, nanti kita saya rasa perlu kita melihat ya rumah Fatmawati ya ketika masih muda.
Tapi sekali lagi rumah pengasingan di sini 4 tahun.
Tapi kalau kita lihat memang persis kira-kira seperti ini layoutnya atau.
kita kalau rumah ini kebetulan waktu pemungkaran awal tahun seribu sembilan ratus delapan puluh lima
Kita berada di sini.
Tidak banyak perubahan.
Dan tetap dalam istilah dikembalikan ke bentuk semulanya.
Cuman kita sekarang ada perubahan halaman.
Halaman dulunya 40.434 meter.
Kalau sekarang tinggal 5.000 sekian lah.
Jadi rumah ini sendiri berapa besar?
Kalau rumah ini sendiri lebarnya 9 meter, panjang 18.
Jadi 162 meter.
Dan ada berapa kamar?
Kita ada 4 kamar utama.
Tadi Bu Rini sempat mengatakan bahwa ini sebenarnya ada yang memiliki rumahnya.
Seorang pengusaha keturunan Tionghoa.
Itu mungkin bisa cerita kok akhirnya istilahnya di inilah rumah ini digunakan sebagai rumah pengasingan Bung Karno. Apa?
Kalau itu ceritanya rumah ini dibangun 1918 oleh Cina.
Cina itu sebagai legalisir bahan makanan pemerintah Belanda.
Untuk bahan pokok.
Setelah itu Bung Karno diasingkan dari ND.
Itu belum menempati rumah ini.
Diinapkan di salah satu penginapan, yaitu Hotel Sentrum.
Dulunya. Dan rumah ini sempat diperbaiki sebelum Bung Karno ke sini.
Satu minggu Bung Karno ke Bengkulu, baru Bung Karno menuju rumah.
Iya, dan dia ikut masih ya bersosialisasi.
Berarti masih menebar pesonanya dan memberi semangat ya pada saat itu ya. Nah, pada saat itu.
Kalau kita itu minta pendapat dari yang tua-tua.
Waktu itu kita masih sempat yaitu bertemu dengan teman akrabnya Bung Karno.
Itu Pak Abdul Manap dan Fathia Karim.
Bung Karno itu sangat disanjung dan dihormati waktu dia Bengkulu.
Sehingga masyarakat banyak ingin berkenalan dengan mereka.
Di rumah ini sendiri.
Dan Belanda sama sekali tidak menghalang-halangi.
Tidak merasa bahwa ini nanti pengaruhnya bisa terlalu luas gitu.
Kita bisa ke ruangan sebelah nanti.
Ruang inap tamu kalau Bung Karno mempunyai tamu dari jauh untuk menginap.
Oke, jadi ada Pak Nugraha ada lima kamar ya?
Ada ruang kerja.
Ruang tamu, ruang Bung Karno, kamar tidur Bung Karno, kamar anak angkat Bung Karno, dan ruang tamu.
Untuk saat sekarang kita tetap merasakan.
Kenapa ya dalam istilah, apalagi saya udah lama di sini.
Untuk menganggap rumah Bung Karno ini sendiri bukan rumah pemerintah.
Dan bisa udah kita yang punya sendiri.
Dan mamanya sendiri.
Itu sering terjadi hal-hal.
Yang dalam istilah di luar dugaan kita.
Ya, kita lanjutkan insight kali ini dari Rumah Pengasingan Bung Karno di Bengkulu.
Bung Karno diasingkan oleh Belanda di kota Bengkulu dari tahun 1938 hingga 1942.
Dan saya ditemani oleh Bu Rini.
Dari Balai Pelestarian Cagar Budaya.
Dan juga Pak Sugraha Nudin ya sebagai juru pelihara rumah pengasingan Bung Karno ini.
Nah, kita sekarang berada di ini ruang makannya atau ruang tamunya.
Tadi kita sudah melihat ruang kerja Bung Karno.
Dan di sini juga ada kamar tidurnya.
Sebelah kanan dan sebelah kiri.
Kamla tidak.
Ada kamar tidur anak-anak.
Dan sebelah sana.
Jadi Pak.
Pak Sugraha, ada berapa orang persisnya yang tinggal di sini?
Yang tinggal di sini sewaktu Bung Karno diasingkan di Bengkulu itu ada berjumlah 4 orang.
Karena Bung Karno, Bu Inggit Garnasih, dan dua anak angkatnya yang dari Bandung bawaan Bu Inggit.
Itu anak angkat Bu Inggit dari Bandung.
Dan mereka tinggal di sini selama 4.
Selama 4 tahun.
Ya, tadi kita sudah mendengarkan banyak sekali ya ini kegiatan pasti seorang pejuang lah istilahnya.
Dengan banyak ini, banyak teman dan lain sebagainya.
Kira-kira selama 4 tahun ini apa kegiatan utama Bung Karno ketika berada di sini?
Kegiatan utama Bung Karno itu sebenarnya dia itu misi dan utama dia itu ya gimana dia caranya untuk memerdekakan Indonesia.
Dengan itu dia mengadakan politik-politik.
Namun politik itu tidak terlalu jelas karena dia takut dari pemerintah Belanda, karena dia selalu diawasi.
Tapi di rumah ini kita lihat ada beberapa foto dan juga di belakangnya Pak Sugraha ini.
Ada sepeda.
Ini sepedanya yang dimiliki oleh Bung Karno sendiri?
Kalau ini sepedanya Pak Abdul Manap.
Cuman ini sepeda ini, konon ceritanya ini sering dipergunakan oleh keluarga Bung Karno.
Ke mana saja kira-kira yang mereka waktu itu menggunakan?
Waktu itu untuk keliling Bengkulu.
Jadi walaupun diasingkan, Bung Karno masih tetap bebas bertemu dengan orang, bahkan membuat sandiwara ya.
Tonel kalau.
Tonel, kalau dulunya tonel.
Kalau sekarang kan sandiwara.
Iya, dan di situ pertama kali bertemu dengan yang namanya Fatmawati.
Yang sehingga menjadi first lady atau ibu negara yang pertama itu.
Saya lagi membayangkan ini kira-kira auranya atau suasana dan romantisisme itu menjadi salah satu yang terasa di rumah ini.
Ya, sebenarnya kalau untuk aura rumah ini sendiri.
Kita bisa lihat kepada itu, merasakan sendiri setiap pengunjung mungkin ada aura yang timbul di diri kita sendiri.
Itu apalagi kita di kamar utamanya beliau, itu terasa di aroma di badan kita.
Itu seperti ada yang kayak kalau hari-hari biasa dia kan nggak tentu ada bau harum, ada yang merinding.
Karena Sekarang bau harum ini apa?
Itu biasanya dia bau kembang-kembang, dalam istilah dia lagi gimana gitu.
Saya ini rasa nih ada bau harum.
Tapi ini memang sering dilaporin.
Bu Rini sendiri pernah merasakan ada semacam aura dari sosok Bung Karno atau ini mitos atau legenda?
Sebenarnya ya barangkali ada ya Bu.
Apalagi ketika kita sudah memakai sumur Bung Karno, kemudian sholat di ruang kerja, ruang tidurnya Bung Karno.
Terasa memang ada semacam karisma Bung Karno yang mungkin juga.
Sudah dan Pak Sugraha yang berada di sini masih merasakannya sampai sekarang?
Untuk saat sekarang kita tetap merasakan.
Kenapa ya dalam istilah, apalagi saya udah lama di sini, untuk menganggap rumah Bung Karno ini sendiri bukan rumah pemerintah.
Dan Mitra udah kita yang punya sendiri dan sendiri.
Itu sering terjadi hal-hal yang dalam istilah di luar dugaan kita.
Contohnya seperti kalau ada musibah di Bengkulu atau.
Bencana alam itu sering sekali rumah ini berbunyi.
Berbunyinya apa saja?
Itu seperti ada pintu yang kayak kebuka padahal nggak kebuka gitu.
Itu menandakan ada tanda-tanda ada musibah di Bengkulu biasanya.
Karena kita udah dua kali gempa besar selalu kayak gitu kita yang dapat.
Bu Rini, ke depan mau diapakan kalau dari segi pelestarian itu sendiri, kira-kira dari segi dananya apakah cukup, dari
Apalagi yang masih harus dilakukan supaya, karena ini merupakan suatu peninggalan yang betul-betul bersejarah dan bermakna ya bagi Indonesia.
Jadi nanti karena kita tahun berapa Pak Sukra?
Kita sudah perbaiki tahun kemarin ya.
Tahun kemarin kita sudah memperbaiki beberapa bagian yang rusak. Secara keseluruhan sebenarnya konstruksinya masih bagus bangunan ini.
Tapi barangkali nanti ada.
Mbak Desi bisa melihat bahwa tidak ada pahakar yang bagus di sini di halaman ini ya. Ini mungkin ke depan kita akan melakukan itu.
Jadi kita akan melengkapi mana yang kurang di tahun ini secara bertahap.
Mungkin juga informasi mengenai apa-apanya, sejarahnya, dan juga cerita-cerita yang berkaitan dengan rumah pengasingan.
Ini saya juga punya, di sebelah kan ada Persada Bung Karno, barangkali itu bisa apa, semua yang dokumen yang terkait dengan Soekarno itu barangkali bisa dipasang sebagai.
Galeri di sebelah gitu, karena ini ruang sempit barangkali tidak memadai ya kalau kita mendisplay semua dokumen yang.
Walaupun kita berada di ruangan ini saja merasakan ada sesuatunya.
Tapi benda-benda yang ada di rumah ini yang masih asli apa apa saja? Tadi kita lihat kan ada buku, tapi meja ininya kerjanya masih bukan asli ya.
Nah, sepeda yang masih asli, yang lain apa?
Kita yang mau.
Asli itu seperti kursi dan.
Dan pakaian sandiwara Monte Carlo.
Oke. Itu asli semua.
Asli semua.
Asli dan itu dalam kondisi yang baik ya.
Oke, kalau tempat tidur segala macam?
Kalau tempat tidur itu kita sebenarnya kalau dulunya tempat tidur nggak ada. Waktu itu kita udah pembangunan rumah ini kan ini kosong.
Karena rumah ini sempat ditinggal oleh AURI RRI waktu itu.
Mungkin terakhir nih Pak Sugraha, karena saya tertarik Pak Sugraha merasa ini sudah jadi rumah.
Sendiri ya. Apalagi kira-kira yang bisa di share atau dibagi dengan pemirsa kita kalau berkunjung di sini?
Ya, kalau saya sangat antusias dengan pengunjung supaya berkunjunglah sebanyak-banyak mungkin ke rumah pengasingan Bung Karno ini.
Karena ini adalah bukti sejarah bisu dalam istilah yang nyata, bisa kita lihat.
Bahwa Bung Karno pernah diasingkan di Bengkulu, proklamator bangsa Indonesia.
Sebelum merdeka, Bung Karno diasingkan di Bengkulu dulu.
Dan kalau bisa coba air di sumur itu ya katanya kalau.
Kalau air sumur itu maaf Bu, karena kita bukan kita yang bilang kepada pengunjung, cuman pengunjung sendiri yang bilang kepada kita, itu katanya membawa berkah.
Ternyata memang ada dari pengunjung itu salah satu Lubuk Linggau itu kena penyakit stroke, dia minta air sana, dibawanya ke Linggau.
Kita nggak tahu apa dia benar ngambil air itu. Dia datang ke sini malah dia bawa selamatan di sumur itu.
Ini ya cerita-cerita yang menarik ini mungkin kalau perlu dibukukan ini. Ada catatan kira-kira kejadian yang pernah dialami yang di luar dari ya wajar ya.
Terima kasih banyak Pak Sugraha dan juga Bu Rini. Semoga juga ini terus dikunjungi karena ini salah satu cara bagi kita untuk belajar yang mengenai sejarah Indonesia itu sendiri.
Ternyata Bung Karno pernah diasingkan oleh Belanda di Bengkulu antara tahun
38 sama tahun 42 dan juga sampai saat ini katanya ya semangatnya, spiritnya, auranya juga masih terasa di rumah pengasingan di Bengkulu ini.
Setelah ini mungkin tadi Pak Sugra mengatakan ada rumah Fatmawati tidak jauh dari sini, tidak ada salahnya kita ke sana dan melihat sendiri. Ya, tetaplah bersama Insight.
Ruang tidur Bung Karno.
Kamar Bung Karno.
Dan ini juga masih original.
Ini kamar tidur, ruang tidur anak angkatnya Bu Tinggi.
Nah, kalau di sini kan bisa kita
Selama ini masyarakat itu mengenal siapa sih Bu Fatmah.
Bu Fatma itu cuman dikenal sebagai oh penjahit bendera merah putih gitu.
Padahal kalau kita gali lebih dalam, kontribusi-kontribusi besar yang lain terhadap negara ini yang dilakukan oleh Bu Fatma itu sangat besar.

Bengkulu dari tahun 1923 ketika beliau lahir hingga tahun 1943 saat itu pindah ke Jakarta untuk menikah dengan Bung Karno yang tentu saja menjadi Presiden Republik Indonesia yang pertama.
Nah, untuk lebih mengenal rumah ini yang merupakan tentu saja rumah bersejarah dan harus dikunjungi.
Kalau Anda berada di Bengkulu, saya sudah ditemani oleh Reko Serasi, Kepala dari Bengkulu Heritage Society.
Dan ternyata di Bengkulu.
Ini memiliki cukup banyak ya tujuan wisata yang menarik, tapi juga yang bernuansa sejarah.
Ya, kalau untuk wisata sejarah kita memiliki banyak. Yang paling mungkin menjadi ikonnya itu adalah Benteng Marlborough di samping rumah Bung Karno juga gitu.
Ada juga Thomas Parr dan Monumen Hamilton dan sebagainya gitu.
Jadi cukup banyak dan tapi yang salah satu yang paling menarik, apalagi kalau kita mendarat di Bengkulu, nama bandaranya juga Fatmawati. Cukup banyak pilihan.
Tapi Reko, di rumah ini kediaman Ibu Fat dan keluarganya.
Iya, ini adalah makanya kita perlu ada informasi yang mungkin perlu digali lebih banyak gitu kan, karena masih di masyarakat itu masih simpang siur lokasi rumah ini sebenarnya di mana.
Karena menurut prasasti yang ditandangi oleh Gubernur Suprapto itu lokasi.
Itu ada di seberang rumah sini gitu kan.
Nah, itu hal-hal yang mungkin masih menjadi PR buat sejarawan-sejarawan Bengkulu untuk meluruskan sejarah ini gitu.
Iya, tapi rumah ini jadi replika ya dari rumah aslinya.
Dari bentuk layout dan lain sebagainya persis sama. Iya.
Ya, itu disesuaikan.
Oke, mungkin bisa cerita sedikit siapa tinggal di sini dan apa yang menarik kita bisa temui di sini.
Karena saya lihat di sini ada beberapa ruangan dan tentu saja.
Foto-foto ya, yang cukup bersejarah dan nuansa ya dari Ibu Fat sendiri sangat terasa ya di rumah ini.
Karena memang apa yang di display di sini pun adalah benda-benda yang sangat berkaitan erat dengan Bu Fatmawati gitu kan.
Dan bicara tentang Bengkulu, tidak mungkin lepas dari dua tokoh ini, Bung Karno dan Bu Fatmawati, Mbak Desi.
Dan beliau sendiri kan adalah putri dari

jadi seorang tokoh muhammadiyah yang kenamaan ya pada saat itu
tokoh muhammadiyah yang bapak hasan din
Din.
Jadi Bu Fat, selama ini masyarakat itu mengenal siapa sih Bu Fatmah.
Bu Fatma itu cuman dikenal sebagai oh penjahit bendera merah putih gitu.
Padahal kalau kita gali lebih dalam, kontribusi-kontribusi besar yang lain terhadap negara ini yang dilakukan oleh Bupati.
padahal kalau kita gali lebih dalam kontribusi kontribusi besar yang lain terhadap negara ini yang dilakukan oleh bupat mawati itu sangat besar
kami juga bhs bengkulu heritage society tahun lalu membuat sebuah kegiatan untuk membedah sosok bupat mawati ini gitu
Membuat sebuah kegiatan untuk membedah sosok Bu Fatmawati ini gitu.
Dan pada kesempatan itu kemarin hadir cucu beliau, Bu Puti Soekarno Guntur, Bu Puti Guntur Soekarno Putri.
Datang langsung bersama dengan adiknya Bu Hildawati Hasandin.
Nah, di situlah kita banyak belajar betapa eratnya dan betapa besarnya sumbang.

Sekarang anak muda generasi, saya pernah, kebetulan saya dosen juga Mbak Desi, saya sempat share sama mahasiswa.
Ayo, Bu Fat, apa saja kontribusinya? Semua hampir menjawab menjahit bendera.
Karena itulah yang paling terkenal dan ada fotonya.
Tapi sebenarnya banyak yang dilakukan yang mendampingi.
Presiden Soekarno Republik Indonesia.
Yang Presiden Republik Indonesia yang pertama.
Dan kalau kita lihat juga di sini banyak foto-fotonya dengan kegiatan Seorang ibu negara. seorang ibu negara.
Ya, ini bisa kita lihat misalnya ada bertemu dengan istri Benazir Bhutto dan juga mungkin ada kegiatan-kegiatan.
Di kenegaraan di ranah internasional, tapi juga ada misalnya dengan anak-anak dan penuh dengan kegembiraan.
Kalau sosok itu kembali ke sosok Bu Fatnya. Ya, Bu Fatnya itu sendiri.
Dan kaitannya dengan nuansa rumah ini, apa yang kita bisa dapatkan?
Kalau kami berpatokan pada satu buku Fatmawati.
Catatan Kecil Bersama Bung Karno. Itu adalah buku yang ditulis oleh Bu Fat sendiri.
Di mana dia menceritakan tentang perjalanan hidupnya gitu kan.
Dan bisa menjadi dasar yang cukup baik.
Diterbitkan sekarang sudah mulai diterbitkan lagi gitu.
Di dalam buku tersebut dari masa kecilnya.
Ibu Fat, beliau yang seorang gadis Melayu yang sangat anggun.
Masih sama melakukan hal-hal apa yang sering anak kecil lakukan di zaman itu ya.
Mengaji, belajar, dan bermain gitu. Itu dilakukan oleh Bu Fat.
Dan bahkan Bu Fat sendiri itu orang sosok yang sangat.
Karena di masa kecilnya Bu Fat juga membantu perekonomian keluarga.
Sambil sekolah dia juga jualan.
Jualan kacang, kalau kami Bengkulu nyebutnya kacang tojin.
Itu dia juga melakukan hal tersebut.
Dan di samping itu background keluarga.
Karena Bapak Hasanuddin juga adalah pengurus tokoh Muhammadiyah.
Gitu kan, dan ibunya juga.
Siti Hadijah juga seorang pengurus pergerakan tersebut juga.
Jadi Bu Fat secara tidak langsung nih.
Misalkan ketika Bu Siti ada kegiatan, beliau ikut gitu.
Jadi pengetahuan yang luas tentang perpolitikan pada saat itu sudah beliau dapatkan gitu.
Nah, mungkin mengenai sekolahnya.
Karena kalau tidak salah juga Bung Karno mendorong atau encourage untuk supaya sekolah ini.
Nah, kira-kira apa yang di mana dia bersekolah?
Dan apa yang kira-kira menjadi yang dipelajari di sekolahnya itu, Reko?
Sekolah ini adalah waktu pertama yang memperkenalkan Bung Karno dengan Bu Fatmawati.
Karena saat itu ketika Pak Sandin pulang.
Ketika Bung Karno mulai diasingkan di Bengkulu.
Pak Hasanuddin pulang dan begitu kagum dengan sosok pergerakan kemerdekaan itu sedang ada di Bengkulu.
Gitu kan, Bu Fat cerita di buku tersebut.
Dan sosok tersebut adalah Bung Karno.
Dan akhirnya beberapa hari kemudian mereka dari Curug.
Mereka memang Curup salah satu kabupaten di Bengkulu ini, di Rejang Lebong.
Dan akhirnya mereka ke Bengkulu.
Mereka ke Bengkulu, sampai di rumah tersebut.
Dan di saat itulah kali pertama Bu Fatma bertemu dengan Bung Karno.
Dan menjadi dekat karena ada Ratna Juami, anak angkatnya Bung Karno dan Bu Inggit.
Sehingga pada saat itu ditanya sekolah sama Bung Karno apa enggak?
Beliau memang sedang tidak bersekolah gitu kan, Bu Fat.
Dan akhirnya didorong untuk sekolah. Gitu.
Dan itu mulai dari situ perkenalan cerita.
Dan setelah itu menjadi sejarah.
Ibu Fat sendiri merupakan bagian ya dari sejarah Republik Indonesia ini.
Tapi lebih ke rumah ini sendiri.
Ini rumah dibangun atau yang aslinya ini kan replika ya dari yang aslinya yang dulu ada di sini.
Ini dibangun, siapa yang membangun?
Apakah keluarga dari Hasan Din itu sendiri atau sudah ada sebelumnya?
Dan kira-kira arsitekturnya ini banyak kayu-kayunya ya.
Beda dengan arsitektur rumah pengasingan Bung Karno yang kita lihat tadi.
Karena memang ciri khas rumah-rumah Melayu sih Mbak gitu ya.
Dan untuk yang membangun ini adalah dari keluarga.
Dan karena memang apa?
Agar tidak hilang gitu loh, Mbak.
Agar tidak hilang gitu kan.
Dan itu tadi, masih ada hal yang perlu didiskusikan tentang lokasi dan sebagainya.
Seperti misalkan ada beberapa pendapat yang mengatakan lokasi pertama yang kita sebutkan itu adalah rumah datuk dan eyangnya gitu kan.
Dan di sini adalah rumah awal benerannya gitu.
Nah, hal-hal tersebut yang masih menjadi.
Apa yang membuat simpang siur informasinya?
Simpang siur informasi yang terjadi ini adalah.
Kurangnya komunikasi antara pihak-pihak yang ada gitu.
Sehingga sebagian masyarakat masih berpikir ini rumah Bufat lokasinya di sini.
Tapi ada masih juga ada sebagian yang berpatokan dengan yang diresmikan oleh pemerintah lokasinya gitu.
Nah, mungkin saran kami, kenapa tidak bersama-sama duduk bersama gitu kan.
Untuk memutuskan hal ini gitu kan.
Agar tidak terjadi penyimpangan sejarah.
Tapi yang jelas replikanya bisa ditemukan di sini.
Dan ini merupakan istilahnya kekayaan milik bangsa lah atau milik Bengkulu di sini.
Ini bisa memberikan gambaran.
Bisa membawa memori kita kembali terhadap Bu Fatmawati.
Ya, dan memorinya ini sangat terasa di sini.
Tapi setelah beliau pindah ke Jakarta tidak pernah balik ke sini, Reko.
Nah, itu karena zaman itu adalah zaman perjuangan.
Dari cerita di buku yang beliau tulis.
Memang tidak pernah kembali lagi.
Karena memang harus ikut Bung Karno ke Yogyakarta.
Terus mengungsi lagi gitu.
Bahkan sejarahnya pun sangat miris.
Kadang kita baca sebagai seorang ibu negara gitu kan.
Pada saat itu.
Ya, masih.
Banyak yang kekurangan.
Banyak masih ada kesulitan, kemiskinan, Kelaparan. masalah kekurangan itu, kesulitan itu, kemiskinan.
Bahkan saat itu Mas Guntur, anak pertama beliau.
Pernah harus dibungkus pakai tikar gitu untuk lari.
Karena pas Guntur juga demam.
Dan pernah ketika mereka di Kalicode di
Mengungsi dari istana yang di Gedung Agung yang di Jogja.
Itu mereka mengungsi ke pinggir Kali Code.
Saat itu Rahma ingin makan ayam.
Begitu sulitnya gitu kan.
Terus ibu bilang di buku tersebut,
Mana ada orang jualan ayam di pasar.
Zaman perang begini, Rahma.
Saat ibu bilang begitu.
Ada ayam tetangga katanya.
Yang masuk ke halaman mereka.
Dan ayam itulah yang diambil untuk.
Jadi ini semua cerita dituangkan di buku.
Bukunya Fatmawati.
Tapi memang terus terang Ibu Fatmawati kan.
Ya, terkenal lah sebagai.
Yang menjahit bendera merah putih.
Sang Saka yang pertama.
Nah, ini juga tentu.
Suatu kebanggaan ya.
Katanya ada mesin.
Jahitnya ada di sini.
Menjahit bendera merah putih yang pertama.
Betul-betul sangat bersejarah.
Ini adalah mesin jahit.
Ini yang digunakan oleh Bu Fat saat itu.
Yang kami dapatkan dari.
Yang menunggu di sini.
Ini adalah mesin jahitnya yang asli.
Dan mungkin berbeda dengan mesin jahit.
Karena mesin jahit yang
Biasa juga ada Ada kakinya.
Iya, kita masih di dalam rumah Ibu Fatmawati.
Di Bengkulu saya juga masih ditemani oleh.
Reko Serasi, ini kepala dari.
Dan salah satu yang membuat.
Bu Fatmawati itu terkenal.
Selain ibu negara pertama.
Dan istri dari.
Bung Karno, tapi juga ketika.
Proklamasi Indonesia Merdeka.
Orang yang menjahit.
Sang Saka Merah Putih yang pertama.
Ini mungkin bisa cerita ini.
Betul-betul sangat bersejarah.
Ini adalah mesin jahit.
Ini yang digunakan oleh.
Bu Fat saat itu untuk mencapai?
Konfirmasi yang kami dapatkan dari.
Yang menunggu di sini.
Ini adalah mesin jahitnya yang asli.
Dan mungkin berbeda dengan mesin jahit.
Karena mesin jahit yang
Biasa juga ada kakinya kan, Singer ya. Ada kakinya, ya, singer itu kan Memang.
Tapi ini ada alasannya tersendiri, Mbak.
Kenapa pakai yang putaran tangan ini?
Karena di saat menjahit.
Bendera merah putih ini.
Sang Saka Merah Putih ini.
Bu Fat sedang hamil. Oh, jadi sedang hamil.
Jadi memang disarankan.
Untuk menggunakan yang putaran.
Ini mesin jahit ini.
Tapi kan waktu itu bukan di Bengkulu kan? Bukan.
Bukan di Bengkulu.
Karena menjahit benderanya pun tidak di Bengkulu sini.
Tapi dibawa ke sini.
Dan ini sebagai artefak ya yang.
Masih di ruangan.
Salah satu ruangan.
Dan di sini saya lihat penuh sekali dengan foto-foto.
Nah, ini siapa yang?
Dan arrange ini.
Ada hasil dari.
Pilihan yang dilakukan.
Oleh Bu Fat sendiri atau?
Ini adalah hasil dari apa?
Terkait kerjasama.
Dari berbagai pihak yang ada di Bengkulu.
Pemerintah dan sebagainya.
Di samping tidak lepas juga.
Melibatkan pihak keluarga.
Yang masih ada di Bengkulu.
Adalah foto-foto kegiatan.
Foto beliau sedang menjahit bendera.
Foto kegiatan beliau.
Menjadi ibu negara.
Kira-kira sebagai seorang ibu negara.
Karena ini kan beliau masih sangat muda.
Ya, dan mungkin untuk pertama kalinya juga.
Dari Bengkulu pindah.
Ke Jakarta dan kemudian.
Masuk ke dalam.
Kancah dunia internasional.
Gitu di kancah internasional dan sebagainya.
Dan kami pikir.
Bu Fatmawati memang sudah.
Sangat siap sebenarnya, Mbak.
Karena kalau kita melihat kembali.
Latar belakang beliau tadi.
Muhammadiyah di Bengkulu gitu kan.
Yang berpendidikan dan sebagainya.
Jadi secara mental.
Sifat Bu Fatmawati sudah kita.
Memang siap untuk menjalankan.
Sebagai ibu negara tersebut.
Setelah menjadi ibu negara.
Kan tidak pernah kembali ke sini. Nah,
Situs bersejarah ini ya yang memberikan.
Yang memiliki ide untuk membuat.
Membangun rumah ini.
Itu siapa dan bagaimana hubungannya?
Ibu Fat sendiri. Ya.
Kami pikir ini tidak lepas dari peran.
Pemerintah juga, Mbak.
Karena ada dinas terkait.
Dinas Pariwisata dan Kebudayaan.
Itu mereka yang menjadi sebenarnya mereka yang harus.
Artefak ataupun hal-hal.
Yang berkaitan dengan Bufat.
Yang ada di Bengkulu.
Jadi tokoh kebanggaan sebenarnya.
Tokoh yang sangat.
Seharusnya menjadi inspirasi.
Bagi kaum muda, kaum milenial.
Bagi toko-toko Bengkulu pun.
Kita sudah sewajarnya.
Dan sudah sepantasnya.
Untuk lebih memberikan apresiasi.
Kepada Bu Fatmawati gitu.
Karena dalam sejarah pun.
Peran Bu Fatmawati untuk
Tidak kalah besarnya bagi.
Peran beliau untuk Indonesia. Gitu.
Nah, dari keluarga Bu Fat sendiri.
Sering datang untuk berkunjung ke sini.
Keluarga Bu Fat.
Sudah berkali-kali datang.
Tapi mungkin intensitasnya.
Kurang begitu sering gitu.
Itu terakhir ketika meresmikan.
Mungkin pada kesempatan ini juga.
Kembali lagi pulang.
Nah, pelestariannya itu sendiri.
Di bawah Balai Pelestarian Cagar Budaya?
Maintenance dan lain sebagainya.
Tentang cagar budaya.
Tentang cagar budaya itu memang.
Bengkulu ini masih di bawah.
Naungan wilayah kepengurusan.
Balai Pelestarian Cagar Budaya Jambi.
Sumatera bagian Sumatera Selatan, Jambi dan.
Bengkulu gitu loh.
Samping itu tidak lepas juga dari UPTD.
Dan ini salah satu.
Mereka mengatakan ada kesimpangsiuran.
Mengenai tempat, lokasi, dan lain sebagainya.
Ibu Fat sendiri kan.
Dimakamkan di Jakarta. Ya, di Karet.
Nah, ini mungkin bisa ada sedikit background.
Karena di sini kan beliau kan lahirnya.
Tanah kelahiran beliau.
Keluarga, sanak kerabat.
Masih kita. Mungkin ada cerita.
Nah, itu yang masih belum.
Mungkin alasan dari.
Itu mungkin bisa saja terjadi.
Kenapa beliau dimakamkan.
Tapi kami selama ini kenapa belum.
Tidak dimakamkan di Bengkulu.
Itu kami belum mendapat informasi.
Tidak ada keinginan oleh masyarakat.
Bengkulu untuk mungkin.
Masyarakat, pemerintah Bengkulu gitu kan.
Hal tersebut bisa dilakukan.
Itu bisa menegaskan kembali.
Yang memang berasal dari.
Provinsi Bengkulu ini.
Saya lihat masih ada misteri.
Masih harus dipecahkan. Tabir.
Yang meliputi cerita-cerita ini.
Tapi yang jelas.
Peran Ibu Fatmawati.
Sudah tidak dipungkiri.
Beliau dinobatkan sebagai pahlawan.
Dan juga tentu saja kita patut bangga ya.
Dalam usianya masih muda.
Menjadi ibu negara yang pertama.
Bisa berkecimpung di dunia internasional.
Ada foto dengan Nehru.
Dari Amerika Serikat.
Jadi sehingga gadis dari Bengkulu ini.
Ternyata sangat nyaman.
Dan katanya juga lumayan jago pidato ya.
Ketika berada di tengah.
Beliau juga jago ngaji loh, Mbak Desi.
Karena memang masa kecil Mbak.
Terima kasih banyak.
Dan kita sudah banyak belajar ya kali ini.
Mengenai Bu Fatmawati. Bukan saja Bu Fatmawati.
Pengasingan Bung Karno di Bengkulu.
Dari tahun 38 hingga.
Dan tentu saja.
Ya, ini mungkin.
Dulu ketika zaman belanja.
Daerahnya sulit untuk diakses.
Jadi kan alasan mengapa.
Bung Karno diasingkan.
Tapi yang jelas sekarang.
Ini sudah merupakan kota yang modern.
Dan tentu saja bagi Anda.
Masih banyak yang kita bisa pelajari.
Apalagi sejarah kita.
Riko ya demikian.
Kali ini langsung dari Bengkulu.
Terima kasih atas perhatian Anda.